Dan aku juga gak ngerti, Mas.
Udah ya aku pulang ya mas ya.
Katanya mau buat saya jatuh cinta.
Nemenin saya meeting aja nggak mau.
Kamu tuh hobinya ngerepotin saya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Mas.
Aku ada meeting siang ini.
Mungkin dengan aku menyibukkan diri.
Aku bisa ngelupain semua.
Semua persoalan ini.
Terima kasih banyak ya, Pak Al.
Karena sudah mau meramaikan dan merayakan ulang tahun panti.
Saya yang harusnya terima kasih.
Terima kasih banyak ya, Bu, ya.
Sudah mengundang saya di sini dan ketemu sama anak-anak.
Kalau butuh apa-apa soal panti ini.
Jangan sungkan-sungkan untuk telepon saya ya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Ya.
Saya mau mengingatkan 30 menit lagi.
Bapak harus sudah ada di Cafe Sparrow ya, Pak.
Untuk launch meeting.
Waktunya mepet lagi, Ren.
Ini sekarang saya lagi di panti asuhan.
Oh, kalau gitu Bapak langsung berangkat meeting aja, Pak.
Biar saya yang jemput Bu Andin ke sana.
Kalau Andin gue tinggalin sendirian di sini nungguin Randy.
Dia bisa tanya-tanya soal Rena ke ibu panti.
Nggak usah, Ren.
Andin biar ikut saya meeting aja.
Makasih ya, Ren.
Mas, aku ikut kamu meeting?
Sedih juga ternyata.
Pergi kontrol kehamilan tapi sendirian kayak gini.
Harusnya kan Nino nemenin.

Gak masuk-masuk sih balesan dari Nino?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat.
Ya ampun, Nino.
Kamu kenapa sih?
Kenapa malah nggak aktif?
Kalau Mbak Andin yang telpon Nino langsung angkat, kenapa giliran gue yang nelpon dimatiin?
Nanti pas saya meeting, kamu tunggu di meja lain aja ya. Pesan makanan. Tungguin saya sampai selesai.
Mas, aku gak usah ikut deh, Mas. Aku pulang aja ya.
Udah ikut lah.
Udah ya aku pulang ya mas ya. Udah mas.
Katanya mau buat saya jatuh cinta. Nemenin saya meeting aja nggak mau.
Jadi gimana? Ikut nggak?
Kamu tuh hobinya ngerepotin saya aja.
Kenapa ada Nino di sini?
Saya juga nggak tahu.
Terima kasih.
Pak Aldebaran, kenalkan ini Pak Elnino.
Beliau ini pemilik perusahaan kontraktor yang akan menangani proyek pembangunan gedung kita yang baru, Pak.
Anda yakin ingin bekerja sama dengan perusahaan Pak Nino?
Karena setahu saya, Pak Nino dan istrinya sedang bermasalah terus.
Gimana dia mau menghandle sebuah proyek yang besar.

apa yang dia lakukan
pak el jangan begitu
Rusak.
Apalagi rumah tangga.
Pasti akan ada masalah.
Rumah tangga Pak Al juga pasti ada masalah.
Hanya saja disembunyikan.
Rumah tangga saya dan Andin sangat baik-baik saja.
Bukan begitu, sayang?
Karena saya mengajak istri saya meeting.
Tolong berikan kursi untuk istri saya di dekat saya.
jangan lupa untuk berikan kursi untuk istri saya
Gak usah, Mas, aku keluar aja.
Dan satu lagi.
Jangan ada yang tebar pesona dengan istri saya.
Halo, siang Belsa, silahkan duduk.
Kok tumben sendirian Mbak Elsa? Nino mana?
Nino ada meeting.
Jadi gimana? Ada keluhan apa sejak kontrol terakhir?
Mari kita periksa dulu aja yuk.
Kalau begitu, meeting hari ini saya tutup.
Secepatnya saya tunggu follow up.
Dari masing-masing departemen.
Agar proyek pembangunan gedung kita bisa langsung terlaksana.
Semoga Anda bisa cepat baikan dengan istri Anda ya, Pak Nino.
Terima kasih atas perhatiannya.